Investor global itu jangan ragu-ragu lah, karena kita memiliki potensi yang besar.
Dan kita mampu untuk menjadi produser halal terbesar di dunia.
Sertifikat kita itu kan sangat diakui di seluruh dunia.
Jadi untuk sertifikasinya tidak menjadi masalah.
Kualitas juga terjaga.